Lagi ngejek, lagi lewat, terus rame-rame kan, nanya sama Paspampres kan.
Masih bisa Pak, masih. Langsung masuk saya. Gimana Pak perasaannya dapat sembako? Alhamdulillah ya.
Ya, Gojek kan nggak dapet THR ya, ini alhamdulillah dapet THR dari Pak Presiden. Buat apa rencananya, Pak? Ya buat keluarga di rumah ya.